Pucuk dicinta, dokter pun tiba. Aduh, dokter, kalau begitu saya juga pengen berobat, dokter. Ada anak.
Yang sakit kan? Iya ada dokter. Oh, kalau begitu antar aku ke sana ya. Siap dokter. Ayo, ayo. Selamat siang anak-anak. Aduh. Pas kejadian.
Sekarang kau nyamar jadi kentong air.
Tugas kau kasih racun.
Ke pesantren sana ya. Biar mereka kena semua. Ah, begitu ya. Cepat.
Lu pegang jangan bembe aja. Ini gimana mau bawanya? Cakep.
Gitu dong. Astagfirullahaladzim, sop gua angus deh nih.
Mbak. Mbak.
Enggak apa-apa deh, nyicipin dikit.
Astagfirullahalazim, kentung, kentung. Lu yang bener aja tuh, pantesan badan lu bogem begitu.
Lah bukan sayur mateng aja yang lu makan, segala sayur mentah lu gares. Mbak.
Kok lu jadi mbak begitu? Mbak. Bisa banget lu, persis banget lu kayak suara mbak. Mbak. Tung, lu kan bukan.
Kambing lo, kentung. Kenapa jadi mbambe? Eh, ya Allah. Kenapa kepala lu begitu embe? Lu kesleo? Enggak. Ya udah, kalau begitu gue ambilin itu ya.
Mangkok dulu ya, bentar ya.
Ini saatnya Mbak naburin racun.
Enggak.
Jare simbokku iki apik. Iki pasti panganan enak iki. Baunya enak banget. Iya, bikin menggoda perut.
Iya, betul. Baunya udah di dapur tuh. Kita susul yuk. Yuk. Yuk. Kemon. Lah, kentung ke mana?
Tadi pan ada di mari, katanya dia lapar. Gua ambilin piring dia ngilang. Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam. Lah, kok lu bisa bareng-bareng sama mereka? Tadi pan lu di sini, udah gitu baju.
Pakai ganti. Wow. Po, lapar, Po. Hah? Po, iya Po, lapar, Po. Lapar. Lah tadi bukan lu gegar sayuran gue.
Sampai setengah habis. Hah? Sayur, sayur, enggak sayuran. Sayuran mentah. Wow. Sayuran mentah. Hah? Emang kentung kambing, Po? Lah, mate gue masih awas.
Belon kotok. Lah, gua lihat lu tadi, lu begini-begini. Mbak, mbak, gitu. Mbak, kayak pernah lihat deh. Emang.
Tadi kamu kayak gitu? Ah, mau ngimpi kali, Po. Waduh, ngomong sembarangan ngimpi, gua tidur aja belum. Ya Allah.
Si ganteng. Makasih, Pak. Bukan lu. Nih.
Ini si ganteng.
Piringnya mpok udah ambilin.
Sekarang Mpok mau ambil beras dulu ya.
Soalnya sedikit lagi nasinya habis.
Lu abisin, ntar gue masak lagi.
Oke, Bos, siap, Bos.
Mau ngambil beras aja kudu jalan jauh banget.
Juga. Kok nggak takut?
Jangan ikutin B.
Kan gua latah. Sama.
Sekarang pastikan Sultan makan copmu.
Tanpa baca doa.
Kamu jangan di sini, aku pengen ambil.
Assalamualaikum, Bu Wati.
Assalamualaikum, Bu Ati.
Mpok Ati katanya mau ambil beras di gudang.
Kok malah balik lagi?
Anak-anak, sebelum kalian makan.
Kalian harus coba dulu sop masakan Poati ya.
Ada yang baca bismillah.
Akhirnya Mbak berhasil.
Aduh, aduh. Sakit banget. Aduh.
Kentung, Cungkring, kenapa sih?
Saatnya Tuan Bos jadi dokter.
Kok gue bisa ada di sini lagi?
Tadi perasaan gue mau ambil beras.
Kenapa kok bisa pada sakit?
Hati, dia lagi sakit perut, Hati.
Hah? Aduh, waduh, aduh, aduh.
Sabar, sabar, sabar. Aduh.
Ya Allah, aduh, tunggu.
Kalau begini mesti panggil dokter.
Jagain ya, jagain, jagain.
Mpok panggil dokter dulu ya.
Bentar ya, bentar ya.
Kini saatnya aku beraksi. Ah.
Aku akan tampil sebagai dokter.
Pucuk dicinta, dokter pun tiba.
Saya juga pengen bro.
Iya, ada dokter.
Oh, kalau begitu.
Antar aku ke sana ya.
Selamat siang, anak-anak.
ambil pelan pelan sekali pak dokter
Sepertinya ada yang sakit nih.
Itu nih berdua nih, Pak.
Ini Pak Dokter.
Saya juga, Pak Dokter.
Ya kalau begitu nanti aja.
Sepertinya yang ini dulu deh.
Tapi aku kan udah sakit.
Jadi harus diperiksa dulu.
Jadi sebelum dikasih obat.
Mesti harus diambil darah dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mau disuntik tapi kok nggak ada obatnya?
Nggak pakai obat dulu.
Darahnya diambil dulu.
Nanti baru dikasih obat ya.
Masa dokter bohong sih?
Aduh, apa-apa nih?
Ini lagi mau nyuntik.
Ganteng ke mana?
Baru aja Mpok mau minta tolong obatin.
Ini pasti ulahnya Om Jin.
Au, dokter apaan sih dia?
Kayaknya sakit ini bukan sakit biasa deh.
Sebelum cicipin sopnya Mpok Ati.